Kalau gitu Pak De, langsung aja kita mulai prosesi sunatannya. Dokter, aduh, sunatnya pakai apa, Dok?
Bukan, Pakde, bukan. Ini istri saya baru beli kelapa. Rencananya mau saya tebas.
Iya. Iya. Oh, kita bareng-bareng ya. Assalamualaikum.

Assalamualaikum Ayu. Waalaikumsalam. Kok tumben sendiri? Butet ke mana?
Afwan, Pak deh, Butet lagi bantu ngejar Haikal dan Dodot bareng Ustadz Musa dan Pak Srikiti.
Astagfirullahaladzim, apalagi ini. Afwan Ustazah, saya pamit dulu mau ngejar Haikal.
Bantuin Pak Ustadz. Oh gitu. Yaudah, hati-hati ya, Pak De.
Lagi sih. Kalau demen mah caranya jangan begitu apa? To the point aja, to the point kayak anak sekarang gitu. Ya.
Nggak jadi ya enggak? Tapi kamu yakin gak tuh tiangnya udah aman tersimpan? Ntar kalau ketahuan.
Gimana? Ntar kalian jadi disunat dong. Doanya yang bener aja dong gitu. Omongan itu adalah doa. Semoga.
Tiangnya itu nggak ketahuan, jadi kita nggak jadi disunat. Ya udah, nggak apa-apa. Yang penting.
Tiangnya kan nggak ditahu nama Pak Ustadz. Iya, dulu dong. Ya. Ya. Ya. Untuk sunatan masal sudah fix, sudah siap? Yuk.

Itu dokter. Kita samperin aja yuk. Iya, ya udah. Itu dokter. Ayo, ayo kita pasti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Lukman.
Sobri, Indra, Lukman.
Ada apa ini? Maaf Ustadz, saya mau tanya, kalau nggak di tiang penyangga buat sunatan masalnya, berarti
Sunatan masalah nggak jadi dong, ya kan? Masa nggak jadi kan pasti batal. Batal. Kenapa mesti nggak jadi, Sobri? Jadi.
Nanti peserta sunatnya nggak bisa neduh dong, Ustaz. Kepanasan. Ya kan acara sunatannya itu bisa.
Dilaksanakan di aula, bisa di kelas, ataupun bisa di ruang UKS. Yang penting ada peserta.
Sunatannya dan ada dokternya. Jadi insya Allah kita tetap laksanakan. Semoga rencana dulu sama.
Haikal berhasil. Amin. Kalau begitu Ustadz pamit duluan ya. Ustadz mau kasih pengarahan buat.
Para santriwan yang lain, ingat tetap jadi. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, kepada para santriwan dan santriwati, mari.
Memberikan pengarahan sebelum acara ini dimulai ya. Maaf Ustadz, sebelumnya.
Menindak tegas permasalahan itu. Sekarang coba kalian jujur. Kenapa kalian menukar daftar nama?
Sunat santriwan Pondok Pesantren Kunanta? Coba jelaskan. Maaf Ustadz, kita takut disunat. Iya Pak Ustadz, Dodot minta maaf juga.
Kita cuma takut disunat, Pak Ustadz. Haikal, ngapain masih takut? Mama kamu itu tidak ada di dalam.
Daftar sunat. Bukannya kata Pak De, ayah sama ibu udah izinin Haikal. Oh iya, kemarin Pak De bilang katanya.
Pade itu salah bicara. Harusnya yang disunat itu adalah adik kamu, Raffi. Kurang aku bakalan disunat lagi. Ulala.
Lagian kenapa sih kalian ini takut banget disunat? Padahal disunat itu wajib hukumnya dan juga.
Menyehatkan. Bukan begitu, Pak Dokter? Betul, Ustaz. Jadi sunat itu banyak sekali manfaatnya.
Terutama untuk kesehatan. Ya. Begitu, Ustaz. Iya, betul. Dan selain itu, khitan atau sunat itu juga adalah bagian dari
Ajaran agama kita, di mana khitan ini sudah diwajibkan dari zaman Nabi Ibrahim. Jadi syariat Nabi Ibrahim.
Kita lanjutkan pada zaman kita, pada syariat agama kita. Dan harap diketahui juga bahwa Nabi Ibrahim
Juga ketika pertama kali disunat itu pada usia 80 tahun. Ikhtatana Ibrahim alaihissalam ba'da sana.
Pada saat beliau usia 80 tahun. Lalu dengan cara apa disunatnya? Saat itu alat-alatnya masih
Sederhana. Dalam hadis itu waqtatana bil qadum, dikhitannya dengan memakai kampak. Coba bayangkan.
Karena wajib dan perintah Allah, beliau laksanakan. Nah, kalau sekarang udah ada Pak Dokter, alatnya lebih
Canggih lagi, insya Allah. Insya Allah tidak sakit, Pak Dokter ya. Fahim tuh? Fahimna. Maaf Ustaz, itu si Sobri, Indra.
Lukman juga mau ikut.

Buat jadi tenda di sunatan itu diumpetin, Ustadz.
Eh, kalian bertiga maju setengah langkah ke depan.
Maju setengah langkah. Tiga-tiganya.
Ya, perhatian untuk para santriwan dan santriwati yang Ustadz Musa sayangi.
Ustadz memohon dengan sangat partisipasinya untuk menjaga kelima anak ini ya.
Supaya tidak melakukan hal-hal yang bikin pusing kepala ya.
Tidak melakukan hal-hal yang melenceng lagi.
Jadi kalau ada hal-hal yang mencurigakan, silakan lapor kepada Ustadz Musa boleh.
Ataupun kepada Ustadz Ridwan.
Assalamualaikum Positi.
Eh, Pak Ustadz, waalaikumsalam.
Pok, saya mau curhat nih sama Mpok.
Curhat apaan sih, Pak Ustadz?
Saya tuh udah gak tahu lagi ya mesti gimana ngadepin dua anak itu tuh.
Sobri sama Haikal bandelnya tuh kebangetan, apalagi Sobri itu.
Ya Allah, Pak Ustadz, ya maklumin aja.
Juga anak-anak dia tuh begitu semuanya itu pada kepolosan sendiri.
Nggak.
Pak De kenapa belum disunat?
Kenapa belum disunat?
Jangan dokter, nggak mau disunat.
Ya udah kalau gitu Pak De.
Langsung aja kita mulai prosesi sunatannya.
aduh sunatnya pake apa dok

aduh sunatnya pake apa dok
Eh, bukan Pak De, bukan.
Ini istri saya baru beli kelapa.
Rencananya mau saya tebas.
Udah.
Gak mau.
gak mau apa
Pak Ustadz kejam. Kenapa? Kejam apanya?
Gak mau disunat. Disunat.

Pakde, saya baru datang.

Masa akar jengkol saya sunat?

Bisa aja Pak Ustadz.
Bener Pak Ustadz.
Nggak disunat.
gak disunat ya
Saya
saya tanya sekarang

pak d udah sunat belum
Udah pakai ngelamun pengen disunat.
Ya udah Pak Ustadz, saya ngelanjutin ini ya.
Udah silakan silakan silakan.
Positi Pak D.
Apa Pak Ustadz?
Saya pusing, Pak De. Saya tuh lagi kesel.
Lagi gundah gulali.
Apalagi Sobri itu ya.
Saya mau tanya deh.
Apakah kalau anak tunggal itu memang kelakuannya aneh aneh begitu ya?
Terus juga ngeselin gitu.
Haikal juga begitu.
Ke sana kemari mencari alamat.
Bisa aja Pak De.
Mohon maaf dah Pak Ustadz, kelakuan si Haikal.
Ya Pakde, saya sih maklumin banget lah kalau kelakuannya Haikal.
Cuman itu tadi, Pak De.
Kalau udah datang nakalnya.
Kepala saya tuh kadang muter-muter.
Ini bagus lagi di depan.
Biasanya kalau udah pusing.
Kepala saya pindah ke belakang.
Ya, yaudah Pak Ustadz.
Pakde, Pakde.
Emang anak kecil mah begitu.
Iya, dia mah.
Ini pada bandel.
Daripada apa emang kepolosannya.
Daripada begitu mendingan.
Mancing pertanyaan saya.
Oh, mancing oh, mau.
Buka, Bob.
Boleh tuh.
Pertanyaan dari saya ya.
Kopi-kopi apa yang manis tapi bikin budeg?
Gini, minum kopi ngaduknya pakai toa.
Salah toa dibawa-bawa.
Nih. Kagak ada yang semenggah pisan.
Kopiah, peci.
Woi, ngopi, woi, ngopi lah.